Perasaan nggak enak.

Bangun dulu, bangun dulu.
Rafa, kita tuh lagi susah air.
Harusnya kamu tuh jangan buang-buang dong airnya.
Berarti sekarang Rafa sama Ali harus ambil air lagi.
Karunya atuh anak-anak.
Ambu udah gak apa-apa tuh.
Mereka teh kan cowok, gak boleh manja.
Harus belajar tanggung jawab.
Bawa embernya ya.
Adeknya dipegang, adeknya dipegang.
Aduh, susah nih.
Akhirnya dapat juga air.
Jadi sekarang tinggal mandi deh.
Enak.
Wah, kebeneran, pas bener nih.
Di luar gerah, badan pliket.
Masya Allah, susah banget air di kampung ini.
Kapan kayak dulu lagi ya air?
Seger, seger.
Air lagi mati malah dihabisin.
Ya, meneket teh papi mau pake.
Ya udah, aku pakai aja.
Papi nggak mau tahu.
gak mau tau ayo
gak mau tau ayo
Iya.
gak mau tau ayo
Kosong. Ini ayam.
gak mau tau ayo

gak mau tau ayo
Aki, Aki nggak nyisain air buat cucunya.
Pasti.
Tin.
Orang mukanya basah gitu.
gak mau tau ayo
Aki, Aki bisa aja ya buang badan.
Pokoknya ayah.
Harus isiin sampai penuh.
Pokoknya Bella nggak mau tahu.
Adatnya kalau anak tunggal ya.
Ini ambil air dari mana?
Dari sumur tua itu, Pak RT.
Sumur tua yang di sana?
Itu sumurnya sumur angker, Ali.
Emang kenapa, Pak RT?
Itu pernah ada wanita yang sempat mau dirampok.
Dia lari terbirit-birit.
Aku cubar ke dalam sumur itu.
Dia tikerelep nggak bisa berenang.
Akhirnya dia meninggal di dalam sumur itu.
Sejak saat itu.
Warga sekitar kalau lewat sumur itu selalu dengar ada suara.
Mau pakai air sumur itu, Kak.
Ih, serem, Rafa takut.
Pasti kamu habis dengerin cerita-cerita hantu dari Pak Rete ya?
Emang biasa Pak Rete.
Emang bener ya kalau di sumur itu ada yang jatuh ya?
Tapi Rafa itu teh kejadiannya udah lama banget.
Dan gak ada apa-apa kok.
Pokoknya Rafa mah jangan percaya sama ceritanya Pak Rete.
Apalagi cerita hantu-hantuan.
Kalau Rafa sebelum tidur berdoa dulu.
Cuci kaki, cuci tangan.
Pokoknya badannya bersih.
Pasti nanti Rafa dijauhin dari hal-hal yang enggak-enggak.
Iya kan, Pak Rete?
Yaudah sekarang Rafa sama Ali.
Bawa lagi embernya ke dalam.
Ayo, jangan sampai tumpah ya.
Hati-hati, awas tumpah.
Ngapain di sini?
Belum kena nasi.
Belum pernah kena nasi.
Mau gak kena nasi ke muka?
Pulang. Bikin rusuh wae si Pak Rete teh.
Pak RT.
Bagus tadi itu ceramahnya memang memuat nilai agama.
Bukan soal politik ya.
Jadi bagus memang itu Pak Ustadz tadi itu.
Aduh, cuman saya dari tadi nggak kuat.
Kenapa Pak RT?
Ini udah di juru ini teh.
Aduh, lihat nih.
Pipis sebentar ya.
Tungguin, jangan ke mana-mana.
Sep, perasaan nggak enak.
Lega nih, yang namanya buang hajat mah jangan.
Tunda nanti.
Ah, teu lucu ninggalkeun.
Mas.
Kok merinding gini ya?
Orang tua bilang dulu.
Kalau merinding bulu kuduk.
Serem.

Saya emang ada berniat.
Buang hajat sembarangan hantu.
Pak RT itu bukan takut.
Ke tempat seperti ini.
Lebih baik bersama-sama lah.
Terserah ayah aja.
Terserah mau ngomong apa.
Kak, kita pulang aja yuk. Yuk.
Yuk, yuk, yuk, yuk.
Kita pulang. Ntar dulu, Pak RT, kita ambil air dulu.
Nanti kalau kita pulang.